Ada yang salah sama kalian.
Seorang muslim yang baik ketika masuk ke dalam ruangan, keluar ruangan, dan bertemu dengan muslim yang lain harus mengucapkan salam.
Ya, mungkin di sini para santri sekalian ada yang lupa.
Apa artinya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh?
Wabarakatuh atau waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Haikal, jujur aja nih ya.
Kali ini kamu tuh udah bener bener keterlaluan.
Mereka itu harusnya dibimbing.
Bukan disetrap, apalagi disiram.
Harusnya sebagai mentor kamu bisa kasih contoh yang bagus dong.
Pak Ustadz, yang nyerem itu bukan Haikal.
Haikal tuh pasti dimarahin.
Jelas-jelas gayungnya itu ada di tangan kamu.
Kamu siram mereka udah kayak daun putri malu, tau gak?
Pada kuncup aja begitu.
Pak Ustadz, itu si Sobri ngasih gayungnya ke saya.
Oh, jadi sekarang kamu mau ngelimpahin kesalahan kamu ke Sobri gitu?
Ya udah, kalau Pak Ustadz nggak percaya, saya buktiin.
Baik kalau gitu.
Ustadz Musa yang mulia dasantun tunggu pembuktian kamu.
Karena setiap kesalahan yang kamu lakukan.
Kalau kamu merasa bukan kamu pelakunya, kamu harus membuktikan.
Kayaknya ada yang aneh di balik pintu itu.
Perasaan di sini anginnya nggak terlalu kenceng.
Kok pintunya gak gerak gerak ya?
Masa sekenceng itu.
Apa mungkin pintunya gatal kali jadi garuk-garuk?
Kita mengaco, Ustaz.

bangun bangun bangun bangun bangun
Assalamualaikum Ustadz Musa.
Sirsak. Waalaikumsalam trio centil. Eh, kalian ngapain tadi ya? Nempel-nempel di pintu segala.
Jatuh begitu. Menguping ya? Menguping ya? Bukan, bukan nguping tadi tuh. Itu loh, itu. Jadi tadi ada semut tuh lewat di depan kita.
Gini, gini, gini. Abis itu kita ikutin. Eh, taunya semutnya nyampe sini. Apa? Hah? Semut? Semut kan gak higienis.
Jadi bingungin tenan iki. Tahu. Aduh, mana?
Aku di belakang dulu.
Jangan-jangan kamu ini bohong. Masa.
Enak pada nyariin ya. Kakak dicariin dari tadi malah ngagetin, jadinya takut.
Tenan, kaget tenan. Tahu ah. Ayo, Haikal, Lola ngagetin Oe aja di belakang udah kayak
Bikin Oe jantungan tahu. Nanti kalau Oe masuk rumah sakit gimana? Nih, Oe keluar biaya lagi. Nanti.
Lu orang mikir panjang ah, nanti jantungan, stroke, semuanya aja Sun disebutin penyakitnya Sun.
Ya nggak mungkin lah, Sun, baru gitu doang. Aku kan habis dari ruang guru.
Soalnya tadi ada anak sanlat.
Salad enak itu bisa dimakan.
Toh yang ngomong dari tadi, aku gak tahu.
Iya, jadi Sanlatnya main-main air terus kena si Sobri.
Sobri marah, balas lagi nyiram airnya ke dia.
Eh, bentar, bentar. Salah, salah.
Bisakah kamu tuh jelaskan ke aku sesingkat-singkatnya? Soalnya aku ini ora pudeng.
Ya Allah Ismail, ini tuh bulan Ramadan, jadi nggak boleh mikirin yang makan makan.
Bikin oe lapar aja.
Bukan, maksudnya itu ora mudeng. Ora mudeng itu artinya gak ngerti gitu loh.
Puding puding.
Makanya kalau orang ngomong tuh jangan dipotong.
Tak kira udah selesai.
Belum selesai.
Terus habis itu gayungnya dikasih ke aku.
Habis itu nongol Ustadz Musa.
Kirain Ustadz Musa, aku yang siram anak sanlatnya itu.
Walah, ya ngomong ta dari tadi.
Tuh, tuh, tuh, lihat gak itu bertiga tuh, orang bertiga tuh.
Itu kayaknya anaknya bukan ke masjid.
Ke masjid kan ke sana.
Dia malah belok kanan.
Wah, ada nggak beres.
Jangan-jangan itu anak cuma mau main-main doang di sini.
Bukannya mau belajar.
Wah, ini mah kalau dihitung-hitung nih.
Sama perhitungan oe bakalan rugi nih.
Wah, lihat aja nih.
Aja nih.
Biar kita tahu mereka mau ngapain ya.
Tadi sing aku bilang.
Ayo.
Wah, adem di sini wah.
Ya jelas lah.
Daripada di kelas.
Masa puasa kayak begini disuruh belajar?
Tapi masalahnya nongkrong di sini tuh bikin ngantuk.
Udah adem lagi.
yuk duduk disini aja yuk
Yuk.
Orang lain aja pada belajar.
Ini malah santai-santaian.
Iya, ini tuh jenenge.
Maksudnya itu gak bagus gitu loh.
Nggak bagus.
Maksudnya ada tiga kanguru ya? Bukan. Udah nanti Oe kasih tau di jalan.
Stop, stop, stop, stop, stop. Mundur, mundur, mundur, mundur, mundur, mundur. Ada apa, Ustadz? Ada yang salah sama kalian. Seorang muslim yang baik ketika masuk ke
Dalam ruangan, keluar ruangan, dan bertemu dengan muslim yang lain harus mengucapkan salam. Ya.
Mungkin di sini para santri sekalian ada yang lupa apa artinya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh atau waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, akan Ustadz beri.
Tahu arti dari assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh adalah semoga keselamatan dan.
Rahmat Allah serta keberkahannya terlimpah kepada kalian. Sedangkan waalaikumsalam.
Warahmatullahi wabarakatuh adalah semoga keselamatan dan rahmat.
Allah juga keberkahannya terlimpah juga kepada kalian ya. Jadi assalam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan juga waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saling.
Melengkapi doa supaya segala hal yang baik terlimpah kepada orang yang diucapkan salam kembali.
Lagi dari yang diucapkan salam kepada yang mengucapkan salah. Sampai di situ fahim tum?
Sekarang kalian ulangi lagi dari masuk, ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silakan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan.
Kalian ke belakang ya. Ayo. Besok-besok harus diingat ya, jangan lupa salamnya.